Pada bercanda mulu nih. Yaudah kalau gitu gue mau antar.
Jadi pulang nggak? Oh, Ya udah, kalau gitu kita balik ke base camp. Iya dong. Sampai ketemu di warung Babe, brother. Ya. Nek, duluan ya. Duluan ya. Ya, boy, duluan ya, boy. High five. Boy. Sebenarnya aku tuh bukan feeling.
Hari ini dojo gue nyatakan bubar.
Ini ada apa sih?
Ada apa sih ini?
Sensei ngajak tarung lagi sama Boy.
Dan Sensei kalah lagi.
Barusan aja Sensei bubarin dojo ini.
Kasian Mas Chandra.
Kayaknya aku gak usah ke dalam deh.
Daripada nanti terjadi fitnah.
Kirain aku ngedeketin Bu Devi.
Biar Bu Devi pulang sama Chandra.
Aja ya.
Kamu jangan kayak anak kecil gini dong.
Kamu itu seorang sensei.
Harusnya kamu bisa menerima.
Dengan kekalahan ini justru.
Justru harusnya membangkitkan semangat kamu.
Kamu denger gak sih aku lagi ngomong sama kamu? Chandra? Ref. Ya?
Diizinin juga sama papi. Oh gitu. Iya, soalnya yang pas pertama aku.